Ya Tante, maka dari itu Tante harus luangin waktu Tante untuk mikirkan perjodohan aku sama Boy.
Sama juga kayak tante harus mikir keras tentang pekerjaan tante. Ya.
Nanti tante pikirin lagi ya, oke?
Oke deh kalau gitu, Tante.
Terima kasih, sampai ketemu.
Sama-sama, Adriana yang rancak benar.
Aku niatnya mau ngajak kamu buat duet nih. Aku sih ayo aja. Dengan senang hati.
Tapi kita bisa latihan dulu nggak, Tan?
Soalnya kan kita udah lama nih gak show bareng. Maksudnya biar lancar aja gitu shownya.
Aku sih ayo aja. Tapi gimana kalau misalkan latihannya itu di studio temen aku?
Jadi nanti kamu aku jemput, ya.
Serius? Yaudah, yaudah. Makasih ya, Tan.
Gak apa-apa, Keles. Aku seneng kok bisa bantu kamu.
Yaudah deh, kalau gitu aku pamit ya.
Takutnya Tristan langsung jalan pas kamu telepon tadi.
Ketemu aku dia curiga lagi.
Udah ketemu kan?
Kamu imut banget sih.
Tau lah.
Gak bakal keles. Emang lu genit.
Kabarin kalau udah di rumah.